Kita beralih ke sepak bola nasional.
Juara bertahan Liga 1 Indonesia Bhayangkara FC.
Membawa kekuatan terbaiknya untuk duel menghadapi Mitra Kukar.
Di Tenggarong pada pekan ke-26 musim ini.
Lini belakang klub berjuluk The Guardian ini.
Akan kembali diperkuat Putu Gede Juni Antara.
Setelah absen di dua laga terakhir.
Karena harus membela timnas Indonesia.
Di laga uji coba lawan Myanmar dan Hong Kong.
Bhayangkara FC akan datang ke Tenggarong.
Dengan modal kemenangan 2-0 atas Sriwijaya FC.
Awan Setho dan kawan-kawan kini masih menempati posisi 5 klasemen.
Namun hanya berselisih 6 poin dari Persib Bandung di posisi teratas. Untuk mengejar ke tiga besar kemungkinan masih bisa, kemungkinan. Tetapi kalau kita mengevaluasi apa
Dilakukan oleh Simon memang di dua pertandingan sebelum Sriwijaya itu memang menurun.
Sehingga memang kami memberikan warning kepada Simon ketika itu sebelum Sriwijaya.